CNN Indonesia Breaking News.
Selamat siang, Anda menyaksikan Breaking News.
Sidang kasus pembunuhan Wayan Mirna Salihin.
Dengan terdakwa Jessica Kumala Wongso.
Di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Sidang kasus tewasnya Wayan Mirna Salihin.
Dengan terdakwa Jessica Kumala Wongso.
Kembali digelar di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Dan kali ini jaksa penuntut umum menghadirkan
Dua dokter dari Rumah Sakit Abdi Waluyo, Jakarta.
Dua dokter yang dihadirkan adalah
Dr. Prima dan Dr. Adianto.
Keduanya dokter yang menangani Wayan Mirna Salihin.
Ketika dibawa ke Rumah Sakit Abdi Waluyo.
Kehadiran saksi tenaga medis ini diharapkan.
Jaksa penuntut akan memperjelas kematian Mirna.
Selain itu, jaksa akan menghadirkan.
Seorang karyawan toko kecantikan.
Yang sempat didatangi Jessica.
Sebelum bertemu dengan Mirna pada awal Januari lalu.
Berbeda dari sidang-sidang sebelumnya.
Yang digelar sebanyak satu kali setiap pekan.
Sidang minggu ini rencananya akan digelar.
Sebanyak tiga kali, yaitu.
Senin hari ini, Rabu 31 Agustus.
Dan Kamis 1 September.
Khusus persidangan hari ini.
Majelis hakim meminta agar sidang dilakukan.
Dua sesi, yakni mulai pukul 9 pagi.
Sampai jeda jam 1 siang.
Kemudian dimulai lagi pukul 4 sore.
Dan sudah ada produser lapangan CNN Indonesia,
Maria Sarjana yang memantau langsung.
Jalannya persidangan kasus pembunuhan Wayan Mirna.
Di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Maria, apa yang akan digali dari saksi?
Yang dihadirkan pada sidang hari ini?
Itu yang akan digali dari dokter.
Rumah Sakit Abdi Waluyo ini.
Di antaranya adalah bagaimana.
Sebetulnya penentuan atau
Pengeluaran surat dari Rumah Sakit Awal.
Mirna Salihin telah tewas.
Setelah menegak kopi Vietnam.
Di Cafe Olivier 6 Januari 2016 yang lalu.
Dan saat ini sedang berjalan.
Yaitu kesaksian dari Dr. Adianto.
Dr. Adianto adalah dokter yang
Membuat resum medis.
Yang diberikan kepada pihak keluarga.
Dan juga akhirnya diberikan kepada pihak polisian.
Melalui Direktur Utama Rumah Sakit Abdi Waluyo.
Dan dalam inilah Ratu.
Dipertanyakan mengenai perbedaan.
Waktu meninggal dari Wayan Mirna Salihin.
Dalam surat tertulis.
Wayan Mirna Salihin dinyatakan meninggal dunia.
Pada pukul 18.30 waktu Indonesia bagian Barat.
Tetapi ketika kemudian dipertanyakan tadi.
Kepada Dr. Adianto dan juga Dr. Prima.
Ini ada perbedaan.
Dr. Prima menyatakan.
Wayan Mirna Salihin sebetulnya meninggal dunia.
Sesaat dalam perjalanan.
Dari Klinik Grand Indonesia.
Menuju ke Rumah Sakit Abdi Waluyo.
Tetapi kemudian ada alasannya mengapa.
Dalam surat kemudian diterbitkan.
Wayan Mirna Salihin meninggal pada pukul 18.
Waktu Indonesia bagian Barat.
Dikarenakan ada memang.
Hal-hal yang harus dilakukan.
Oleh pihak medis atau pihak rumah sakit.
Dengan melakukan pengecekan jantung.
Dan juga pengecekan beberapa fungsi organ dulu.
Sebelum kemudian betul-betul menyatakan.
Bahwa Wayan Mirna Salihin meninggal dunia.
Dan waktu 18.30 ini.
Adalah waktu di mana mereka sudah selesai melakukan.
Medical check up secara menyeluruh terhadap.
Dan kemudian baru mereka menuliskan.
Kapan waktu Wayan Mirna Salihin meninggal dunia.
Dan tidak hanya itu, ada juga kemudian dipertanyakan.
Mengenai pada saat itu apakah.
Kemudian Dr. Adianto melakukan pemeriksaan.
Terhadap Hani yang merupakan saksi kunci.
Dari kematian Wayan Mirna Salihin.
Dan tadi Dr. Adianto menyatakan.
Ia yang melakukan pemeriksaan, tetapi memang.
Tidak didapatkan tanda-tanda hal yang.
Sempat menyatakan bahwa pemeriksaan terhadap Jessica Kumala Wongso menyatakan bahwa sebetulnya Jessica tidak ada tanda-tanda asma seperti yang ia utarakan ketika berada di Rumah Sakit Abdi Waluyo.
Dan saat ini memang masih berlangsung saksian dari Dr. Adianto untuk kembali mendalami sebetulnya apa yang terjadi pada Wayan Mirna Salihin, Ratu.
Baik, terima kasih atas laporan Anda, Maria Sarjana dari Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Ya, dan kini kita akan mengikuti jalannya sidang di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Saat ini jaksa penuntut umum menghadirkan saksi ahli, yaitu Dr. Prima dan Dr. Adianto dari Rumah Sakit Abdi Waluyo, Jakarta.
Tidak ingin mencari tahu apa penyebabnya dia meninggal dunia?
Hanya saudara mendengar Informasi dari keluarga Dan dari Hani. Mendengar aja. Betul.
Kalau dia baru minum kopi.
Saudara katakan tadi juga kondisi korban belum begitu kaku ya.
Biasanya kalau dia belum kaku, apakah darahnya itu kalau diambil cairannya masih bisa dapat?
Kalau denyut nadi sudah jantung tidak itu lebih sulit, Pak, susah.
Kalau kondisi pasien sudah tidak ada nadi.
Berarti tidak ada denyut jantung, untuk diambil darah sulit.
Tapi saat itu belum dimasukin formalin.
Namun dalam hal-hal tertentu seperti otopsi bisa diketahui di dalam darah itu ada atau tidaknya sesuatu bakteri atau racun katakan.
Nah, maksud kami mengapa saudara tidak mengambil tindakan cepat?
Ya, mumpung masih belum kaku, mengambil darah, cairan darah daripada korban itu.
Untuk mengetahui lebih pasti apa yang menyebabkan terdakwa ini meninggal dunia.
Tidak ada terpikir ke sana.
Lagipula bukan kapasitas saya sebagai dokter.
Bukan kapasitas saudara.
Iya, bukan kapasitas saya sebagai dokter umum.
Kapasitas siapa itu?

Ahli forensik akhirnya kan mengambil.
Sampelnya itu setelah beberapa hari.
Katakan sudah 5 hari.
Bisa saudara menjelaskan?
Apakah itu masih bisa?
Saya nggak paham.
Nggak paham soal itu.
Baik, kemudian terakhir ini sekedar koreksi.
Kan tadi saudara katakan.
Setelah dari pertolongan pertama dari dokter sebelumnya masuk ke UGD.
Dia korban sudah tidak bernapas lagi.
Artinya sudah meninggal.
Sudah meninggal dipastikan itu atau bagaimana?
Kalau meninggal ya.
Ini kasusnya kalau di kami istilahnya dead on arrival, Pak.
Jadi memang sebenarnya.
Maksudnya.
Saat pasien datang itu sudah tidak bernyawa.
Iya, tapi karena prosedur rumah sakit ya kami harus melakukan pertolongan.
Sukses tidak sukses kami harus melakukan pertolongan dulu.
Ya, ini kan ada overlap sedikit mengenai keluarnya surat.
Keterangan dari rumah sakit 18.30 meninggal.
Sementara dokter sebelumnya tadi mengatakan jam 18 saja masuk ke bed.
Kasur sudah tidak bernyawa lagi.
Bahkan ditambah masuk lagi ke UGD kan?
Juga sudah tidak lagi bernapas.
Atau sudah diasumsikan.
Nah, dasar apa akhirnya saudara mengatakan atau Pak Citrusnya itu?
Mengatakan jam 18.30 lah dia akhirnya meninggal dunia.
Berdasarkan dari rekam jantung yang dilakukan, Pak.
EKG ini dilakukan setelah tindakan resusitasi waktu itu.
Ada sedikit yang mulia.
Jadi saudara ahli ya, saudara saksi ya.
Jadi tolong dulu pelan-pelan ya.
Supaya jangan rancu ya.
Jadi karena istilah-istilah bisa mengakibatkan penafsiran yang berbeda.
Saudara kan temukan pasien ini.
Lihat napas tidak
Tidak terdeteksi.
Saya awal tidak periksa, Pak. Saya tidak periksa awal, Pak.
Tidak periksa. Ya, setelah kemudian ya.
Saudara tahu begitu kan?
Nah, kemudian saudara tadi bilang bahwa.
Nadi saudara juga nggak periksa?
Nadi setelah dilakukan resusitasi kita periksa nadi lagi, Pak.
Nah, apakah dalam posisi saudara
Periksa nadi itu karena nadinya tidak ada.
Saudara sudah bisa mengatakan itu meninggal atau tidak.
Ini minyak bernyawa atau tidak bernyawa.
Secara medis bisa.
Kita buktikan lagi dengan pemeriksaan rekam jantung itu.
Dinyatakan dia meninggal itu mana yang dipakai?
Setelah rekam medis atau gimana?
Setelah rekam jantung.
Stroke jantung. Ya.
Secara terhadap jantung.
Itulah baru dipastikan orang ini meninggal.
Itu yang berlaku.
saudara saksi ya
Saudara tadi sudah disumpah.
Kalau yang saudara ketahui ya.
Saudara memeriksa korban.
Itu apa sebenarnya yang dimaksud?
Di unit gawat darurat, Pak.
Sebenarnya kondisi pasien itu sudah tidak bernyawa.
Nah, terus kaitannya dengan.
EKG tadi apa?
EKG itu kan hanya pembuktian secara.
Ada buktinya dari rekam jantung itu.
Kalau dalam kasus ini?
Sama juga, Pak.
Semua berlaku begitu.
Mana secara material.
Secara material TKG-nya, Pak.
Tadi teman saudara mengatakan bahwa.
Pasien datang dalam keadaan sudah meninggal.
Pengertiannya itu kan?
Apalagi kalau di EKG.
Pasti sudah nggak ada denyutnya.
Kalau begitu datang kita langsung rekam EKG.
Memang pasti kita temukan sama sih Pak sebenarnya.
Nah, dalam hari ini.
Memang pasien datang dalam keadaan dead on arrival ya.
Secara fisik ya tidak ada nadi, tidak ada nafas kan.
Berarti sudah sebenarnya secara
Kasat mata sudah tidak disimpulkan memang sudah tidak bernyawa.
Pak.
Karena begini.
Surat keterangan itu hanya sifatnya administrasi.
Pertanggungjawaban saudara terhadap direktur.
Surat yang mana?
Keberatan yang mulia, itu penafsiran dari BPTO itu.
Ya, biar dijawab oleh saksi saja.
Surat yang mana, Pak? Keterangan dari rumah sakit.
Ya, yang ditandatangani oleh direktur rumah sakit.
bahwa kematian itu enam belas tiga puluh
Itu hanya suatu administrasi saja kan?
Jadi bukan material ya?
Bukan, bukti materialnya dari rekam jantung itu, Pak.
Artinya bukan 18.30 kan meninggalnya?
Sudah dijawab tadi yang mulia tadi itu.
Secara medis enggak, tapi kayak itu Pak.
Kan namanya kita untuk membuktikan ke keluarga butuh penjelasan, butuh waktu juga, Pak.
Maksudnya tidak semudah orang ibu datang, pasien datang.
Orang keluarga saya datang, Pak.
Pak, keluarga Bapak udah meninggal.
enggak segitu saja
Jadi butuh proses pelan-pelan, apalagi ya kita orang timur punya tata krama tersendiri lah Pak, ibaratnya gitu.
Tapi secara material saudara melihat bahwa dead on arrival ya? Iya.
Siap, terima kasih yang mulia.
Rumah sakit itu menentukan seorang meninggal, mekanisme harus untuk memastikannya bagaimana sih?
Biasanya dari rekan.
Kalau orang datang.
Tanpa direkam jantung tadi.
Sudah bisa dikatakan meninggal?
Belum bisa sih ya.
Asumsinya kan meninggal.
Tapi kan pembuktiannya dari rekam jantung itu.
Iya, makanya standar rumah sakit bagaimana?
Rumah sakit tetap dilakukan upaya pertolongan.
Dalam waktu 15 menit.
Kalau tidak ada perubahan, kita rekam jantung.
Bukti itulah yang akhirnya nanti menyatakan kalau pasien sudah meninggal.
Ya, begitu ya. Untuk memastikannya harus direkam jantung ya.
Apakah ada tanggapan dari?
Terima kasih, Yang Mulia.
Mengenai saya menyebut riwayat ibu saya itu tidak benar, itu aja.
Terima kasih, Yang Mulia.
Bagaimana, saudara tetap pada keterangannya?
Boleh meninggalkan ruang sidang.